Resiko penularan COVID-19 di wahana air mungkin saja terjadi.
Untuk itu, sejumlah protokol kesehatan harus dipatuhi pengunjung.
Meski sering diingatkan petugas,
Anda yang ingin berwisata harus disiplin tanpa diminta.
Dimulai dengan sering-sering mencuci tangan.
Kemudian tetaplah menjaga jarak bila harus mengantre.
Pengecekan suhu tubuh dilakukan untuk memastikan Anda dalam kondisi sehat.
Makasih. Makan dan minum dan berenang saja yang tidak menggunakan masker ya. Oke, makasih. Ya. Meskipun diberi masker sebelum masuk,
Tapi saya pun juga harus menyiapkan masker cadangan.
Karena memang namanya juga masuk ke wisata air.
Kemungkinan akan basah-basahan.
Jadi memang harus persiapan.
Setelah melewati serangkaian protokol kesehatan.
Hal terpenting, pastikan tempat wisata melakukan penyemprotan disinfektan secara berkala.
Khususnya benda-benda yang akan digunakan pengunjung.
Saatnya menjajal wahana airnya.
Celana air, saya mesti buka masker karena tentunya nanti akan basah.
Nah, kalau ketemu nanti orang-orang di kolam,
Harus jaga jarak supaya tidak terjadi kerumunan.
Seru, seru, seru.
Dan kalau dilihat di sini kan,
Nggak ada siapa-siapa.
Jadi rasanya aman.
Juga dari disinfektan. Kita
Kolam yang tidak ramai membuat saya dapat menikmati wahana ini tanpa was-was.
Eh, tapi jangan khawatir soal air kolamnya.
Di sini pengukuran keasaman atau pH air selalu dilakukan.
Dengan pH air 7,2 serta kandungan.
Klorin dan kaporit.
Ini relatif aman dari kuman dan virus menurut para ahli.
Dari mulai pintu masuk kita ada cuci tangan.
Kita ada jaga jarak.
Mengukur suhu badan juga kita juga ketat juga.
Sampai kita bagi masker gratis juga kepada pengunjung.
Dalam wahana pun juga kami ada satgas yang mobile untuk menghimbau pengunjung.
Tapi yang penting lagi adalah kita bekerjasama dengan pihak pengunjung.
Karena kalaupun kita ketat juga dalam prokesnya kepada pengunjung.
Kalau pengunjungnya abai juga tidak berjalan dengan baik.
Dengan penerapan protokol kesehatan dari pengelola, pengunjung pun merasa nyaman.
Namun pengunjung tetap harus disiplin ya.
Urusan prokes bukan diserahkan ke pengelola saja, tapi harus dari kedua pihak.
Saya sih kita ngikutin protokol yang ada aja.
Misalkan saya kalau lagi ada kerumunan banyak orang, saya menghindar dari kerumunan itu.
Kalau dalam lagi berenang, saya tidak pakai masker, menggunakan masker.
tapi setelah menaik ke atas dari kolam renang saya menggunakan masker
kalau di dalam lagi berenang saya menggunakan masker

Aman selama berwisata air bukan tidak mungkin.
Selama protokol kesehatan dijaga dengan ketat.
Roni Satria, Dwi Prasetyo, Bekasi, Jawa Barat.